Bersama ratusan musisi, manajer musik, label, dan promotor musik tanah air.
Anggota Komisi 10 DPR RI Anang Hermansyah mengadakan diskusi tertutup.
Untuk membahas polemik RUU permusikan di tanah air yang menuai pro dan kontra.
Anang mengaku mendapat banyak masukan dari rekan seprofesinya.
Terkait beberapa poin pasal dalam RUU Permusikan.
Yang dianggap membelenggu kreativitas musisi Indonesia.
Anang mengatakan tujuan dari dibuatnya RUU permusikan ini adalah untuk kesejahteraan para musisi. Nah, untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di